Sudah, tidak apa-apa.
Sinta, kamu lapar sekali.
Iya, Bapak, abisnya anak.
Kerja yang sangat bagus.
Aku telah merasakan sesuatu.
Dan mulai sekarang, aku akan terus mengawasi putrimu, Nawang.
Dan dengan mudah aku akan melakukan apa saja.
Kang, ada sesuatu yang ingin aku tanyakan sama Kakang.
Kenapa Kakang selalu prajurit Majapahit, Kang?
Dan sekarang.
Kakang jadi buronan Kakang jadi buronan Majapahit. Satu Majapahit.
Kamu ingat, Gendis?
Saat pertama kali kita bertemu.
Orang yang menculikmu itu adalah salah satu panglima dari Majapahit.
Sekarang kamu sudah tahu kan?
Kenapa aku selalu dikejar oleh Majapahit?
Maafkan aku, Kang.
Aku sama sekali tidak tahu masalah ini, Kang.
Aku benar-benar tidak tahu, Kang.
Lalu bagaimana? Apa yang harus kita lakukan, Kang?
Aku punya rencana.
Aku punya rencana.
Besok aku akan pergi keluar dari desa ini.
Keluar dari karena akan sangat berbahaya.
Karena akan sangat berbahaya sampai Majapahit.
Kamu adalah istriku.
Setelah mereka pergi dari sini.
Baru aku akan kembali.
jangan pergi lagi kang
aku yakin kita bisa bersama kang
Dari Majapahit.
Aku berjanji, aku pasti.
Akan kembali.
Kang.

Baik-baik sama Biung. Ingat, jangan.
Gendis, tolong jaga.
Bobo, Bobo mau ke mana?
Bopo ingin berdagang.
Nanti kalau Bopo pulang.
Bobo akan belikan kuda untukmu.
Kamu suka kuda kan?
Nanti Bopo akan beli tiga.
Masing-masing satu untuk kalian.
Gendis, aku pamit.
aku akan jangan ke
Kali ini Majapahit benar-benar serius.
Beraninya kau membeli laporan palsu kepadaku.
Di mana Jaka Tarub?
Saya tidak tahu, Ki.
Akulah yang kamu cari.
akulah yang kamu cari
Akhirnya, kepingan emasku datang sendiri.
Hajar terus, Kang.
Iya, hajar terus, Kang.
Terima kasih, Kang Jaka.
Kamu boleh pilih yang mana saja.
Wah, ini semua punya kamu.
Iya, sudah cepat pilih.
Kita sudah ditunggu Biung untuk latihan menari.
Aku boleh pilih yang mana saja?
Iya, kita kan saudara.
Jadi selendang ini juga punya kamu.
Yaudah, kalau gitu aku milih yang.
Yang ini aja ya.
Sini aku pakein.
Tuh, bagus kan?
Iya, bagus banget.
Yaudah, yuk kita ke sana.
Aku sudah terbiasa dengan kehadiran kalian.